Video berdurasi 48 detik ini menjadi perbincangan di dunia maya.
Dalam sebuah akun Twitter, video ini dibagikan oleh lebih dari ratusan orang.
Setelah ditelusuri, pemeran dalam video tersebut merupakan Sekretaris Umum MUI Kabupaten Sukabumi,
Dan beberapa teman-temannya.
Minggu siang keempat pemeran dalam video tersebut langsung dimintai klarifikasi oleh Kodim 0607 Kota Sukabumi.
Pada Minggu sore, Sekretaris Umum MUI Kabupaten Sukabumi mengatakan video tersebut dibuat pada awal Maret lalu.
Dan tak menyangka keisengannya menimbulkan keresahan.
Saya NKRI dan saya bagian daripada salah satu yang kegiatan saya.
Bagaimana membina narapidana dan sebagainya, khususnya napiter.
Saya tentu tidak ada sedikit pun saya terafiliasi dengan aliran-aliran garis keras.
Barang tentu kami juga tidak ada sedikit pun niat atau punya apa pun untuk melawan NKRI.
Dalam video, diketahui senjata tersebut hanyalah senapan angin.
Tiga pucuk senapan angin tersebut kini diamankan agar tidak membuat resah masyarakat.
Beliau itu membuat video itu bukan dalam tujuan tertentu.
Tapi memang hanya ibaratnya itu iseng lah.
Pisang, karena waktu itu beliau itu mau ke Pondok Halimun.
Kemudian hujan, kemudian mereka mampir lah karena mobil juga ada kendala, kendala mereka.
Nah, ketika di tempat makan itu iseng lah bikin video itu.
Ya kan, sambil bawa senjata.
Empat orang yang membuat video tersebut kini masih menjalani serangkaian pemeriksaan kepolisian dan TNI.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.